Perbuatan keji dan mungkar. Ya Allah, Mak. Allahu Akbar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina.
Ya, Pak. Silakan.
Masuk. Ada apa, Pak? Ada yang memberitahu bahwa desa sebelah kena bencana.
Katanya banyak sekali menelan korban.
Dan sebagian rumah di sana itu hancur.
Allah sudah menurunkan ajabnya, Pak.
Pak, saya mau melihatnya ke sana.
Apa yang terjadi?
sampai jumpa di video selanjutnya